Pemerintah Kota Surabaya tengah menyiapkan aturan yang mewajibkan semua pendatang memiliki hasil tes usap atau swab negatif saat berkunjung ke Surabaya.
Meski tetap memberlakukan pola adaptasi kebiasaan baru atau new normal, aturan lebih ketat akan diberlakukan bagi warga luar kota yang akan masuk ke Surabaya.
Menurut Irfan Widianto, Wakil Sekretaris Gugus Tugas COVID-19 Surabaya, draft surat edaran ke camat dan lurah untuk meminta hasil tes usap negatif pada warga pendatang di wilayahnya sudah disiapkan.
Surat edaran itu akan berlaku setelah ditandatangani oleh Wali Kota Tri Rismaharini.
Sementara mulai hari ini, Gubernur Jawa Timur resmi memberlakukan aturan denda bagi pelanggar protokol kesehatan di 38 kabupaten kota.
Orang yang kedapatan tidak memakai masker saat di luar rumah akan didenda secara bertahap.
Dari teguran, penyitaan KTP 14 hari sampai denda Rp250.000.
Hal yang sama juga diberlakukan pada tempat usaha dan yang tidak patuh protokol kesehatan akan didenda paling banyak 25 juta rupiah untuk usaha berskala besar.